Kita beralih ke informasi lainnya, warga lereng Gunung Agung Karangasem, Bali mengungsi pada hari Kamis malam kemarin.
Mereka mengaku khawatir setelah terjadi erupsi pada Rabu dan keluar cahaya api pada Kamis malam.
Meski berada dalam level 3 atau siaga, aktivitas Gunung Agung terus tinggi.
Pada Rabu lalu, sempat terjadi erupsi dengan ketinggian awan mencapai 2000 meter.
Bahkan, gunung tertinggi di Bali ini juga terus mengembuskan awan disertai gemuruh dan suara dentuman.
Mulai Kamis malam sekitar pukul 19 waktu Indonesia Tengah, warga lereng gunung melihat cahaya putih atau glow yang memancar cukup terang.
Sebagian warga yang tinggal di lereng gunung pun mulai turun dan memilih mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Di antaranya, warga Banjar Kiduling Kretek, Desa Bekasi yang memilih mengungsi di Banjar Bangbang Pande, Desa Rendang.
Kalau asapnya dari mulai jam 9 pagi. Oke. Terus merasakan gemuruh terus nih? Merasakan gemuruh mulai jam 2 siang.
Terus malamnya kelihatan? Malamnya keluar apinya sekitar jam 7.30, setengah jam 7.
Karena melihat api ini ke panik nggih.
Petugas PVMBG mengimbau masyarakat selalu waspada dan melarang warga untuk beraktivitas di radius 4 km dari puncak gunung.
Nandang Risada Astika, Karangasem.